Aku, Unang dan Ujang.
Akan pergi menuju kerajaan Batu Muda.
Untuk membela kerajaan Puspanegara.
Siapa dia sebenarnya?
Biar tidak larut dalam kesedihan, Gusti Ratu.
Yunda Subanglarang memasukkan laki-laki ke dalam kamarnya.
Ini kesempatan untukku untuk menangkap basah mereka. Prajurit! Sendika Gusti.
Astagfirullah.
Cepat dobrak kamar ini. Sekarang.
tidak ada jurit
Aku
Apa kamu masih ingin melanjutkan pertarungan ini?
Ini adalah berkat Kisanak.
Tidak, Kisanak.
Tapi diri kalian sendirilah.
Yang sudah berani berjuang.
Untuk mengubah nasib kalian.
Saya hanya meminta.
Dalam persatuan dan keberanian.
Karena dengan dua modal itu,
Musuh sehebat apa pun.
Pasti bisa kalian kalahkan. Yunda.
Kau benar-benar tidak tahu malu.
Selama Kanda Prabu tidak ada di sini.
Kau berani-beraninya memasukkan laki-laki lain ke ruanganmu.
Kenapa kau menangis?
Ke mana kau sembunyikan?
Sedari tadi aku sendiri di sini.
Tidak bicara dengan siapa pun.
Aku mendengarnya sendiri.
Ada laki-laki lain di ruangan ini.
Tidak ada siapa-siapa di sini.
Aku hanya sendiri.
Aku jelas-jelas mendengar.
Ada laki-laki lain di ruangan ini.
Mungkin Rai hanya berhalusinasi.
Cepat geledah ruangan ini.
Tidak ada siapa-siapa.
Jelas-jelas aku mendengar ada suara laki-laki di kamar Yunda Subanglarang.
Kenapa saat aku geledah,
Tidak ada seorang pun di sana.
Memang aku berhalusinasi.

Tuh.
yang sampai kini
Kasep. Aku
dan memuja saya
Sesungguhnya bukan aku yang menaruh racun di minuman itu.
Sungguh, bukan aku.
Aku bisa melihat kejujuran di matanya.
Tidak mungkin dia berbohong.
Maaf, Nimas Ratih.
Aku yakin kau tidak berbohong.
Aku telah berprasangka buruk kepadamu.
Ada apa, prajurit?
Ampun Gusti Ratu.
Ada bahaya sedang mengancam kita.
Ampun Gusti Ratu.
Kami telah melihat pergerakan yang mencurigakan dari Kerajaan Batu Muda.
Wangsa Atmaja dan seluruh kekuatan kerajaan persiapkan untuk menyerang Puspa Negara.
Duh, musuh mau datang.
waduh musuh mau dateng
Gini, Nang.
Kau dengar sendiri, bukan?
Wangsa Atmaja dan prajurit-prajuritnya telah siap menggempur kerajaan Puspanegara.
Baiklah, Gusti Ratu.
Sebagai belas terima kasih kami terhadap kerajaan Puspanegara.
Aku, Unang dan Ujang akan pergi menuju kerajaan Batu Muda untuk membela kerajaan Puspanegara.
sebagai belas terima kasih kami terhadap kerajaan puspah negara
Paman dan Paman Amin yang sudah menemukannya. Ibunda, apakah benar?
Kian Santang sudah.
Tiada, Ibunda.
Meskipun ada bukti ini, tetap saja Ibunda yakin kalau rai kalian itu masih hidup.
Aku sependapat dengan ibunda bahwa Rai Kian Santang masih hidup.
Lalu bagaimana kita membuktikan bahwa Rai Kian Santang masih hidup, Ibunda?
Raka. Temuilah Paman Aman dan Paman Amin.
Tanyakanlah pada mereka.
Di mana mereka menemukan.
Baju ini.
Semoga saja kalian bisa menemukan jejak keberadaan rai kalian.
Tapi Bunda, bagaimana caranya agar bisa keluar dari istana Pajajaran tanpa diketahui oleh Rai Prabu Surawisesa?
Untuk urusan keluar istana, Gusti Ratu tidak perlu bingung.
Biar itu menjadi urusan.